Menggunakan sepeda motor, seorang ayah membawa pulang jenazah putranya yang masih balita.
Dari rumah duka di Kelurahan Karangasem, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sang ayah yang diketahui berprofesi sebagai tukang bubur ini.
Mengaku terpaksa membawa jenazah anaknya di atas motor.
Lantaran tidak punya biaya untuk menyewa ambulans.
Saya ngajukan minta ambulan, tolong bisa anterin nggak ke Karangasem dekat.
Kata pihak dokter rumah sakit kagak boleh.
Karena itu mobil ambulan khusus orang buat orang sakit, bukan orang meninggal.
Keuangan, dua ya bingung juga kita.
Namanya bingung, semua keluarga pada pingsan, nangis.
Pihak rumah sakit membantah tudingan penelantaran pasien meninggal dunia.
Pihak rumah sakit mengatakan telah memberi pilihan kepada keluarga korban.
Dengan perjanjian surat pernyataan resmi.
Pasien sudah meninggal di luar rumah sakit.
Kemudian memang dari pihak rumah sakit sudah memberikan opsi.
Bahwa jenazah almarhum dapat diantarkan oleh ambulan jenazah.
Memang kalau di Rumah Sakit Ibu dan Anak Permata Pertiwi.
Ambulan jenazahnya menggunakan kerjasama pihak ketiga.
Nah, itu sudah kita tawarkan kepada pihak keluarga.
Namun dari pihak keluarga menginginkan untuk membawanya sendiri dengan menggunakan kendaraan pribadi.
Sebelumnya balita malang itu sempat dilarikan ke rumah sakit akibat mengalami demam tinggi dan tak sadarkan diri.
Diduga balita meninggal dalam perjalanan.
sebelumnya balita malang itu sempat dilarikan ke rumah sakit akibat mengalami demam tinggi dan tak sadarkan diri